Tidak hanya dexamethasone sebenarnya, beberapa hari lalu Universitas Airlangga, BIN, dan BNPB mengklaim
Telah menemukan kombinasi lima macam obat yang bisa menyembuhkan pasien COVID-19.
Sekalipun belum diujikan kepada manusia.
Di saat virus COVID-19 belum dikenali secara pasti, klaim penyembuhan dengan obat tertentu terus muncul.
Apakah ini kabar baik atau sesuatu yang harus diwaspadai?
Kita bahas malam ini bersama narasumber yang bergabung dari luar studio.
Direktur Deputi 7 BIN Wawan Purwanto melalui Zoom.
Pak Wawan, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung.
Dan juga saya menyapa Direktur Registrasi Obat BPOM, Lucia Rizka Andalusia.
Ibu Rizka, selamat malam.
Terima kasih Ibu Rizka sudah bergabung.
Saya sapa juga Dr. Agus Dwi Susanto, Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia.
Dr. Agus, selamat malam.
Dr. Agus, selamat malam.
Alhamdulillah, terima kasih dokter sudah menyempatkan waktu bergabung malam hari ini.
Saya ke Pak Wawan dulu.
Pak Wawan, ada klaim penemuan obat yang cukup menjadi kejutan ketika konferensi pers.
Kemudian dilakukan beberapa hari lalu.
Tapi sejauh ini perkembangannya seperti apa?
Sampai kemudian mengeluarkan klaim kerjasama antara Universitas Airlangga, BIN.
Dan juga BNPB.
Seberapa yakin sebenarnya bahwa itu memang betul bisa menyembuhkan COVID-19?
Ya, kita lakukan kerjasama dengan berbagai pihak ya.
Termasuk salah satunya adalah Universitas Airlangga ini.
Dari berbagai uji yang sudah dilakukan di lab.
Dan menunjukkan ketika uji-ujinya obat itu.
Ternyata virusnya ini bisa hilang.
Itulah sebabnya maka kita terus.
Baik untuk waktu 24 jam, 48 jam, ataupun juga yang 72 jam.
Dan alhamdulillah menunjukkan suatu hasil yang menggembirakan.
Sehingga akhirnya inilah yang terus menerus diupayakan ketika kita memasuki wilayah-wilayah pandemi.
Khususnya daerah merah bahkan juga daerah yang hitam.
Itulah sebabnya maka kerjasama ini terus juga dengan BPOM.
M juga terus dilakukan.
Bagaimana upaya-upaya lanjutan dari ini semua.
Karena kita tidak ingin ada satu kebergantungan dengan pihak di luar.
Karena sekarang juga pihak luar, luar negeri juga sedang berupaya untuk mencari dan menemukan obatnya.
Maka dengan para pakar-pakar yang ada di dalam negeri, Badan Intelijen Negara terus melakukan kerjasama.
Dengan para ahli virologi di berbagai university.
Dengan lab-lab yang ada di Indonesia maupun dengan rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Dan ini semua adalah upaya maksimal kita untuk melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Pak Wawan, artinya sudah diujikan kepada pasien ya Pak Wawan? Atau belum?
Selama ini yang sudah dilakukan seperti itu. Ada berapa?
Ada berapa pasien dan kemudian risikonya menurun berapa persen?
Atau penyembuhannya menjadi dipercepat atau bagaimana?
Ya, dari ada yang diuji 24 jam dan ternyata hilang virusnya.
Kemudian ada yang 48 jam sampai juga 72 jam.
Dan ini menunjukkan hasil yang bagus dan secara faktual virusnya itu hilang.
Sehingga akhirnya kita berani mendeklar ini sebagai sebuah langkah maju untuk bagaimana mengatasi COVID ke depan.
Itulah yang kita lakukan.
Anda mengatakan sudah bekerja.
Sama menghubungi BPOM.
Saat ini proses yang dilakukan dengan BPOM proses apa, Pak Wawan?
Ya, BPOM tentu uji lanjutan ya.
Bagaimana obat itu bisa dijadikan rujukan ke depan.
Karena ini kan BPOM tentu akan melakukan uji klinis.
Dan selanjutnya bagaimana ke depannya BPOM yang akan memberikan satu.
Bu Rizka, sebenarnya prosesnya seperti apa untuk kemudian keluar registrasi obat sehingga bisa diproduksi secara massal?
Itu prosesnya cukup panjang.
Yang dilakukan BPOM seperti apa?
Baik, terima kasih.
Kami akan menyampaikan bagaimana suatu proses obat dari mulai dia dikembangkan sampai dia mendapatkan izin edar.
Dan tentunya sampai dia dipasarkan ya, digunakan di masyarakat atau digunakan oleh dokter untuk mengobati pasien.
Pertama-tama tentunya harus.
Melalui suatu rangkaian proses penelitian, pengembangan, ya, pengujian.
Seperti yang telah dilakukan oleh peneliti dari UNAIR.
Tadi yang juga disampaikan oleh Pak Wawan.
Peneliti UNAIR telah melakukan studi pendahuluan.
Yaitu studi yang dilakukan di in vitro di tingkat laboratorium ya pada sel.
Kemudian dilakukan uji pada hewan.
Dan saat ini akan memasuki uji klinik.
Nah, nanti kalau sudah uji klinik, ada uji klinik.
Ada beberapa tahapan uji klinik.
Dari uji klinik tersebut.
Akan didapatkan data bahwa obat-obat tersebut mempunyai khasiat ya, khasiat dan keamanan.
Yang nantinya akan digunakan sebagai dasar dalam pemberian izin edar.
Nah, dari mulai uji klinik ini Badan POM sudah melakukan pendampingan.
Akan melakukan pendampingan terhadap semua peneliti.
Kemudian terhadap semua penemuan-penemuan obat.
Terhadap penemuan obat yang dilakukan oleh peneliti-peneliti di UNAIR ini.
Nah, tujuannya tentunya untuk mendapatkan data yang firm.
Yang pasti terhadap khasiat dan keamanannya.
Supaya nanti ketika digunakan itu dapat memberikan khasiat sesuai dengan yang diharapkan.
Artinya seberapa jauh proses ini?
Yang saat ini sudah dijalankan.
Sepertiganya sudah atau masih jauh lagi?
Ya, masalah masih jauh atau cepat atau sudah dekat itu tergantung nanti ya.
Tergantung dari progresnya.
Kalau nanti kegiatan uji kliniknya ini dapat dilakukan secara cepat.
Di beberapa rumah sakit.
Kemudian melibatkan beberapa rumah sakit.
Agar supaya pooling pasiennya segera dapat diperoleh.
Dan hasil dari uji kliniknya itu dapat segera diperoleh.
Tentunya juga akan semakin cepat.
Data terkait dengan.
Khasiat keamanan itu didapatkan.
Dan tentunya juga izin edarnya juga akan lebih cepat.
Oleh karena itu kita berharap.
Agar uji klinik ini dilakukan multicenter.
Multi center itu melibatkan beberapa rumah sakit.
Ya, supaya cepat pulih pasiennya begitu.
Saya ke Dr. Agus sekarang.
Dokter, kalau misalnya kita mendengar perkembangannya kan terus sampai sekarang.
Ada soal dexamethasone dari Universitas Oxford.
Kemudian soal temuan racikan lima.
Macam obat dari Universitas Airlangga.
Kalau dari kalangan dokter.
Spesialis paru terutama.
Yang betul-betul menangani pasien di lapangan.
Penemuan-penemuan seperti ini bagaimana disikapinya, dok?
Apakah kemudian setelah ada informasi
Atau masih terus menunggu informasi yang lebih sahih?
Ketika betul itu terbukti bahwa bisa mengurangi risiko.
COVID-19 semakin parah?
Terima kasih ya Mbak ya.
Karena penemuan Oxford itu berbeda juga.
Penemuan atau apa yang disampaikan oleh teman-teman kita di UNAIR ya.
Kalau untuk dexamethasone ya.
Saya komentar pertama tentang dexamethasone ya.
Dexamethasone ini kan steroid yang fungsinya untuk menekan peradangan. Ya.
Kalau dilihat di dalam panduan.
Dari 5 organisasi profesi.
Yang sudah.
Dan itu menjadi panduan.
Rumah sakit di Indonesia.
Di situ kita pun sudah.
Bisa menggunakan steroid.
Dalam hal ini.
Yang dipakai adalah hidrokortison.
Jadi yang kita rekomendasikan pada saat itu.
Tapi itu hanya pada kasus yang berat.
Dan itu pun.
Kasus yang harus dengan pengawasan khusus.
Pada buku panduan tersebut.
Dipakai dalam limited condition.
Atau kondisi-kondisi yang terbatas.
Dengan temuan Oxford ini.
Yang menyatakan dexamethasone memang.
Cukup efektif pada kasus berat.
Dan dengan pasien-pasien yang membutuhkan oksigen.
Ini menjadi suatu.
Kabar yang bagus tentunya.
Bagi kami sebagai dokter spesialis.
dan kamu juga
Pak Agus,
Kita sekarang jeda dulu.
Karena sepertinya terjadi gangguan komunikasi.
Agak terganggu dengan dokter.
Nanti kita coba lagi setelah jeda.
Kita sekarang jeda dulu.
tetap di cnn indonesia newscast
tidak ada yang menyuruh
tidak ada yang menyuruh
tidak ada yang menyuruh
tidak ada yang menyuruh
tidak ada yang menyuruh
tidak ada yang menyuruh
tidak ada yang menyuruh

Kami masih membahas soal perkembangan pengobatan terhadap COVID-19 yang terus muncul.
Kemudian beberapa hari lalu kita tahu ada klaim dari Universitas Airlangga yang menemukan kombinasi obat yang kemungkinan bisa digunakan untuk menyembuhkan COVID-19.
nah pasien covid sembilan belas
Saya ke Ibu Rizka dari BPOM sekarang melalui Zoom.
Ibu Rizky, kalau misalnya kita melihat perkembangan obat terkait COVID-19 ini kan terus muncul.
Kemudian patokannya katakanlah FDA dan WHO.
Terbaru soal kloroquine yang kemudian tiba-tiba ditarik yang tidak bisa lagi digunakan, tidak boleh lagi digunakan untuk COVID-19.
BPOM di sini melihat progres perkembangan penelitian secara internasional.
Ibu Rizka? Karena kan bagaimanapun BPOM di sini juga menjadi salah satu gerbang ya untuk memastikan bahwa obat apa pun yang diklaim bisa menyembuhkan COVID-19 itu betul-betul terregistrasi dan betul-betul aman untuk digunakan.
Baik, ya, memang kita memantau semua ya perkembangan penelitian-penelitian baik itu secara internasional maupun penelitian-penelitian nasional ya yang di Indonesia sendiri.
Karena di Indonesia sendiri kloroquine dan hidroksikloroquine.
Hidroksikloroquine ini sudah dipakai dalam pedoman penata laksanaan untuk COVID-19.
Tentunya kita juga mempunyai data ya terkait dengan adanya perkembangan terbaru tentang hidroksikloroquine ya.
Yang didapatkan dari studi yang dilakukan juga sama dengan dexamethasone tadi ya, recovery study.
Di mana menunjukkan tidak berbeda dengan yang tidak diberi hidroksikloroquine.
Terkait dengan menurunkan angka kematian dan menurunkan hospital length of stay di rumah sakit ya, waktu rawat di rumah sakit.
Nah, ini kami terus memantau.
Nah, perlu diketahui bahwa kloroquine dan hidroksikloroquine ini diberikan izin penggunaan untuk COVID-19 oleh Badan POM dalam kondisi emergency use authorization.
Pemberian persetujuan dalam emergency use authorization ini adalah dengan
Tetap melakukan pemantauan terkait efikasinya dan tentunya yang paling penting adalah keamanannya.
Dan kami akan meninjau setiap kali ada perkembangan data-data perkembangan.
Oke, Bu Rizka, mohon maaf terputus koneksi Zoom-nya.
Saya ke Dr. Agus yang sudah kembali bergabung melalui sambungan telepon.
Dr. Agus tadi terputus.
Jadi bagaimana dok terkait perkembangan?
Pengobatan terbaru. Tadi di awal sempat merespon dexamethasone.
Bagaimana dengan obat yang kemudian diklaim ditemukan oleh teman-teman dari Universitas Airlangga?
Ya, terima kasih untuk obat-obat dari teman-teman Airlangga.
Tentunya kita sebagai klinisi kan menunggu ya.
Menunggu hasil uji klinis yang tepat ya.
Karena sebenarnya obat-obatan yang disampaikan tersebut kan kalau dalam sediaan tunggal.
Itu semuanya tersedia ada di.
Dan beberapa sediaan tunggal itu sudah masuk di dalam panduan dari tata laksana COVID-19.
Dari lima organisasi profesi yang sudah di launching sejak April.
Sebagai contoh, kombinasi hidroksikloroquine dan azitromisin itu sudah familiar dipakai oleh teman-teman kita di lapangan yang menangani pasien COVID-19.
Itu sebagai contoh.
Artinya penggunaan obat-obat dalam sedia.
Tunggal itu sebenarnya sudah berjalan untuk beberapa kombinasi tersebut.
Jadi nggak semuanya.
Tapi beberapa sudah digunakan di dalam tata laksana COVID-19 di pasien-pasien di Indonesia.
Tentunya kalau regimen yang disampaikan teman teman tersebut.
Sudah nantinya melakukan uji klinis yang baik.
Kemudian disetujui oleh BP POM.
Kami tentu akan menyambut kalau hasilnya betul-betul.
Sesuai yang diharapkan.
Dok, apakah sekarang teman-teman dokter kan bagaimanapun kan angka kematian masih terus muncul.
Dan itu mengkhawatirkan kita semua.
Apakah kemudian teman-teman dokter tetap mencari peluang melihat hal-hal yang bisa dilakukan tentunya untuk meminimalisir risiko kematian?
Termasuk kemudian melihat atau mencari obat-obat yang bisa digunakan.
Selalu mengupdate ya.
Mengupdate tentang pilihan-pilihan terapi apa yang bisa menurunkan resiko kematian di rumah sakit.
Pendekatan-pendekatan tata laksana apa yang terbaik buat pasien.
Semua itu kan dilakukan kajian.
Apalagi kita sudah ada semacam kumpulan dari organisasi profesi yang untuk berdiskusi secara kontinu.
Untuk mengupdate apa apa saja teknologi ataupun obat-obatan yang bisa dipakai untuk menurunkan risiko kematian.
Jadi ilmu kedokteran itu kan selalu berkembang ya, Mbak.
Artinya apa yang terbaru yang kemudian memberikan manfaat dengan efek samping yang minimal, tentu itu akan menjadi kajian.
Dan juga tentu menjadi pilihan kalau itu bisa digunakan untuk masyarakat Indonesia.
Oke, saya ke Pak Wawan.
Pak Wawan, kemudian saya ada sedikit pertanyaan menggelitik sebenarnya.
BIN sebenarnya melihat seberapa penting kemudian Indonesia harus betul-betul memiliki, mengeluarkan solusinya sendiri atau obat sendiri.
Ya, bagi saya karena kita lihat mutasi dari virus itu di berbagai negara berbeda-beda.
Antara Indonesia dengan Amerika, dengan di China maupun Italia berbeda-beda.
Dan sekarang juga mengalami mutasi terus-menerus.
Oleh karenanya kalau misalnya.
Uji klinis itu dilakukan sendiri oleh para pakar-pakar di kita yang kenyataannya juga banyak yang bersertifikasi internasional.
Itu lebih pas ketimbang dari misalnya dari luar negeri yang pada kenyataannya virusnya juga berbeda.
Itulah sebabnya maka kita sekarang harus juga sudah mulai dengan percaya diri dari apa yang sudah kita lakukan supaya nanti tidak ada kebergantungan.
Berbasis pikiran bisnis dan sebagainya.
Kita tidak ingin seperti itu.
Tapi sebagai bangsa yang besar, bangsa yang jumlah penduduknya juga 267 juta, korbannya juga cukup signifikan.
Karena dengan penemuan-penemuan ini maka kita akan lebih mandiri dan tidak ada suatu khawatir ada permainan ataupun tuduhan-tuduhan minor terutama terkait masalah jual beli obat atau berbasis bisnis.
Kita semua, terutama Badan Intelijen Negara, berkewajiban untuk menjaga keselamatan rakyat ini, dan kita dengan bekerja sama dengan seluruh elemen bangsa sendiri yang kita pada kenyataannya sudah mumpuni, maka terus-menerus kita lakukan kerjasamanya.
Dan sekarang dengan penuh keberanian kita sudah mendeklar ini bukan tanpa dasar, dan kita sudah lakukan terus-menerus.
Bekerja sama dari sejak awal ya, terutama munculnya pertama kali virus itu kemudian menyebar, kita antisipasi dan kita lakukan kerjasama dengan berbagai rumah sakit rujukan.
Kemudian juga para lab lab yang sudah yang eksis ada di Indonesia, kemudian juga dengan universitas-universitas yang sudah kita lakukan MOU, dan pada kenyataannya memang Universitas Airlangga ini.

Apresiasi apa yang sudah dilakukan.
Kita menggandeng BPOM ini untuk.
Melakukan.
Sama lanjutan untuk tetap menjaga dari efektivitas obat tersebut.
Secepat apa kemudian uji klinis akan dilakukan kira-kira, Pak Wawan?
Bagi kami karena ini wilayah dari BPOM, lebih cepat lebih baik.
Dan menurut saya kita juga tidak ingin menunggu lama.
Karena apa? Kita tidak ingin ada gelombang kedua.
Ya, syukur-syukur sebagai target lah di bulan Juli ini.
Sudah landai dan menurun dan angkanya lebih bisa cepat kita lakukan upaya-upaya penekanan.
Dan termasuk literasi publik supaya publik itu lebih disiplin.
Di dalam menjaga diri dan menjaga sesuai protokol kesehatan.
Ya, Bu Rizka tadi mohon maaf terpotong.
Tapi saya masih ingin menggali respon Anda soal perkembangan-perkembangan yang terjadi di dunia ini.
Terkait penemuan-penemuan obat yang tentunya itu bagian dari hal yang diperhatikan.
Oleh BPOM.
Ya, Badan POM selalu merespon setiap tadi sudah kami sampaikan ya.
Selalu merespon setiap pengembangan dan penemuan obat-obatan untuk pengobatan COVID ini.
Tentunya kami juga berharap bahwa penemuan penemuan obat itu dilakukan di Indonesia.
Baik obat maupun vaksin, termasuk juga obat herbal.
Tetapi untuk penemuan-penemuan di mancanegara kami juga tentunya harus mengikuti perkembangan tersebut.
ya kami juga berharap
Karena bagaimanapun juga kita harus berlomba-lomba.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Wawan ya.
Bahwa kita harus segera mencari apa pengobatan untuk COVID-19 ini.
Nah, beberapa obat-obat yang juga sudah dirilis ya oleh peneliti-peneliti di luar.
Termasuk di antaranya pada awal awal COVID ini terjadi.
Terjadi pandemi COVID ini.
Kemudian ada juga antibiotik.
Azitromisin dan sebagainya.
Itu penelitian-penelitian tersebut masih berjalan.
Bahwa sampai saat ini belum ada satupun obat yang di approve atau dikatakan sebagai obat anti COVID.
Jadi semua masih berjalan dalam ranah uji klinik penelitian.
Kemudian data-data itu selalu diupdate.
Badan POM juga selalu mengupdate data data yang ada dari penelitian penelitian tersebut.
Baik itu penelitian internasional di luar negeri.
Maupun penelitian-penelitian yang dilakukan di Indonesia.
Nah, tadi sudah kami sampaikan bahwa.
Dasar persetujuan Badan POM dalam memberikan izin edar atau persetujuan penggunaan.
Itu tentunya harus berbasis pada data uji klinik.
Karena kita perlu memastikan khasiat dan keamanannya ketika digunakan oleh manusia, pada manusia.
Nah, itu yang kami lakukan.
Sehingga kami terus kalau untuk pengembangan obat di Indonesia.
Obat maupun vaksin ya, Badan POM melakukan pendampingan terkait dengan uji kliniknya.
Dalam proses produksinya.
Untuk penemuan-penemuan di luar negeri.
Badan POM juga mengevaluasi data-data tersebut.
Jadi kita tidak hanya mengikut saja.
Tapi kita juga mengevaluasi hasil studi klinik tersebut.
Hasilnya bagaimana begitu.
Oke, baik, baik. Kita sekarang jeda dulu.
Bagaimanapun, sekecil apa pun penemuan yang kemudian diungkapkan.
Itu adalah sebuah optimisme dan bagaimana menjaganya.
Tentu ini harus ada kerjasama banyak pihak.
Kita bahas itu setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Penemuan obat yang diklaim untuk bisa menyembuhkan pasien COVID-19.
Oleh ilmuwan dari Universitas Airlangga.
Bekerjasama dengan BIN dan BNPB tentu harus diapresiasi.
Karena menunjukkan optimisme penemuan itu harus.
Didukung.
Tapi saya sekarang ingin ke Dr. Agus lagi.
Dokter, sebenarnya kalau menurut Anda,
Saat ini apa yang sangat penting dan diperlukan Indonesia?
Untuk bisa menekan laju kematian akibat COVID-19?
Atau pasien yang parah akibat COVID-19?
Ya, memang kita ketahui tadi seperti disampaikan dari POM.
Bahwa sampai saat ini kan memang belum ada.
Obat yang betul-betul efektif dapat membunuh virus COVID-19 ya.
Itu sudah kita ketahui sampai saat ini.
Jadi yang kita sekarang tangani adalah pasien-pasien yang berat itu.
Adalah bagaimana dia bisa terhindar dari resiko kematian.
Karena sebagian besar kalau dilihat dari data-data yang ada kematian itu.
Adalah karena kegagalan pernapasan ya.
Atau istilahnya respiratory failure ya.
Nah, kasus-kasus ini itu dilihat dari proporsi secara internasional maupun nasional.
Nah, bagi kami yang bekerja di rumah sakit,
Maka yang terpenting pada kasus-kasus yang berat ini adalah.
Bagaimana mengatasi kegagalan pernapasan tersebut.
Supaya tidak jatuh ke dalam resiko kematian.
Oleh karena itu diperlukan adalah bagaimana kerjasama tim.
Di dalam penanganan pasien pasien COVID-19.
Karena kalau sudah berat biasanya sudah terjadi banyak komplikasi.
Jadi kita lebih banyak menangani bagaimana kasus itu komplikasi dari COVID.
Karena sebagian besar nanti meninggalnya itu adalah karena resiko akibat komplikasi yang muncul.
Karena infeksi yang berat tersebut.
Oleh karena itu pendekatannya adalah bagaimana multidisiplin team itu.
Harus menjadi fokus dari semua rumah sakit menangani pasien COVID-19 di rumah sakit.
Yang kedua tentu.
Dukungan dari fasilitas, yaitu contohnya adalah alat-alat bantu pernapasan.
Kemudian oksigenasi flow tinggi ya, seperti high flow oxygenation.
Kemudian juga tentu adalah obat-obatan.
Obat-obatan ini kan beberapa obat-obatan yang pada kasus berat itu memang diperlukan.
Tentu temuan salah satunya dexamethasone yang sekarang sudah menjadi viral di dunia.
Itu menjadi sebuah harapan buat kita.
Kalau itu bisa betul-betul terbukti dan obatnya cukup murah.
Tentu ini menjadi pilihan yang baik untuk dapat menurunkan risiko kematian pada kasus yang berat.
Sedangkan untuk bicara antivirus kita sudah tahu tidak ada antivirusnya yang sampai saat ini.
Itu terbukti efektif.
Sebagian besar obat-obatan adalah bagaimana menghambat perburukan atau komplikasi yang muncul.
Saya rasa sih itu.
Dr. Agus Dwi Susanto, Perhimpunan Dokter Spesialis Paru Indonesia.
Dokter, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini ya dok.
Saya ke Bu Rizka sekarang.
Bu Rizka, bagaimanapun setiap perkembangan pasti kemudian diikuti dengan respon dari masyarakat.
Terakhir kalau misalnya Ibu melihat juga ketika kloroquine dibilang bisa menyembuhkan COVID.
Kemudian semua orang membeli kloroquine, menyetok kloroquine.
Apa yang bisa Ibu sampaikan kepada masyarakat sekarang terkait dengan perkembangan yang terus muncul?
Ya, baik. Ini penting sekali ya, Mbak.
Terkait dengan pemberitaan-pemberitaan yang beredar ya.
Apakah itu kloroquine, hidroksikloroquine, ataupun dexamethasone yang baru-baru ini beredar beritanya.
Dan seakan akan membawa.
Apa namanya, harapan baru untuk penyembuhan COVID ini.
Nah, yang perlu kami sampaikan kepada masyarakat adalah kehati-hatian.
Bahwa baik kloroquine, hidroksikloroquine maupun dexamethasone ini adalah obat keras.
Terdaftar di Badan POM sebagai golongan obat keras. Ya.
Sehingga penggunaannya harus sesuai dengan indikasi dan di bawah pengawasan dokter.
serta memperolehnya harus melalui kursus
Memperolehnya harus melalui resep.
serta memperolehnya harus melalui kursus
Karena apa? Karena obat keras itu selain tentunya dia mempunyai efektivitas untuk mengobati penyakitnya.
Juga kita harus ingat akan efek samping serius yang mungkin timbul jika tidak digunakan secara tepat. Ya.
Kalau perlu memudahkannya bahwa obat keras itu ditandai dengan logo K pada lingkaran warna merah ya.
Nah, di situ masyarakat diminta untuk memahami ya, memahami hal tersebut.
tidak membeli obat keras
Tidak membeli obat secara sembarangan.
tidak membeli obat secara sembarangan
Terkait dengan dexamethasone tadi.
Dia hanya dapat digunakan untuk pasien dengan kondisi berat ya dan dengan pasien yang membutuhkan ventilator atau alat bantu nafas.
Sehingga dia tidak dapat digunakan untuk pencegahan ataupun penggunaan pada kasus yang ringan sampai sedang.
Nah, oleh karena itu tidak perlu untuk memborong dexamethasone atau membeli dexamethasone.
Karena dexamethasone itu sendiri juga mempunyai beberapa efek samping yang harus diwaspadai.
Untuk itu masyarakat diminta kehati-hatiannya.
Begitu juga dengan hidroksikloroquine dan kloroquine.
Itu semua ada termasuk dalam golongan obat keras yang harus didapatkan atau digunakan berdasarkan rekomendasi dari dokter.
Di bawah pengawasan dokter dan membelinya harus di sarana-sarana yang resmi.
Di apotek atau di rumah sakit yang terdaftar ya, yang berizin maksud saya.
Dan dibeli dengan resep dokter.
Itu yang perlu diperhatikan oleh masyarakat ya.
Karena kita harus waspada terhadap efek samping yang tidak diinginkan dari penggunaan obat-obat keras tersebut.
Saya ke Pak Wawan, terakhir Pak Wawan.
Sebenarnya posisi kita terkait COVID saat ini seperti apa grafisnya, Pak Wawan?
Sudahkah kita mencapai puncak sekarang?
Yang jelas pada bulan April lalu tanggal 12 itu sudah mulai menurun, menurun.
Tapi kemudian mengalami penanjakan ketika jelang Idul Fitri, kemudian Idul Fitri.
Kemudian sekarang dengan dibukanya PSBB ini, artinya meskipun dengan persyaratan-persyaratan tertentu.
Angkanya menjadi terjal lagi gitu ya, menjadi naik.
Dan itulah sebabnya maka kita melakukan langkah-langkah.
Bisa memotong ini dengan upaya upaya yang lebih keras lagi lah, supaya tidak ada gelombang kedua.
Tapi masyarakat ini juga perlu diliterasi karena banyak di antara mereka dari saudara-saudara kita ini.
Ada yang sudah disiplin, tapi banyak juga yang tidak disiplin.
Bahkan yang melawan dari pola-pola yang disampaikan itu, misalnya merebut pasien dari rumah sakit dan memaksa pulang.
Ketika penguburan juga mereka direbut paksa dan sebagainya.
Sehingga ini menunjukkan bahwa ada saudara saudara kita yang memang belum menyadari akan adanya bahaya itu.
Dan inilah yang angkanya menjadi terjal lagi.
Nah, itu yang menjadi kekhawatiran kita kalau misalnya ini tidak ditangani secara serius dengan seluruh elemen yang ada.
Termasuk juga penemuan obat itu sendiri.
Dikhawatirkan ada gelombang kedua.
Kalau sudah gelombang kedua dampaknya bukan hanya masalah kesehatan.
Tapi juga ada dampak ekonomi, dampak politis bahkan.
Ataupun juga stabilitas nasional, pariwisata dan sebagainya.
Inilah sebabnya maka kita kerja keras, kerja cerdas, kerja tuntas dan ikhlas ini.
Untuk bagaimana temuan temuan ini segera bisa ditindaklanjuti dan lantas bisa mempercepat upaya upaya penanganan.
Mata rantai COVID-19 ini.
Pak Wawan, kalau begitu kita tunggu.
Semoga uji klinis bisa segera dilakukan.
Dan semoga tidak ada bottleneck ya, bottleneck antar lembaga ini.
Kita sudah awam sekali mengetahui kadang bottleneck di sini, di sana.
Semoga itu tidak terjadi kali ini demi kemaslahatan kita semua.
Pak Wawan, Deputi 7 BIN, terima kasih banyak.
Ibu Rizka, Direktur Registrasi Obat BPOM. Terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.